Meraih 3 medali emas PON Jawa Barat dan memecahkan rekor nasional adalah beberapa prestasi atlet atletik putri Indonesia Emilia Nova.
Emil menjadi salah satu atlet andalan kontingen Indonesia untuk merebut medali emas pada SEA Games 2017.
DKI, Jabodetabek, tapi belum sampai nasional. Tapi karena orang tua Emil nggak suka, soalnya mereka tuh nganggep itu olahraga yang nggak terukur, bisa dicurangin. Nah, pas ikut atletik, orang tua Emil lebih suka.
Karena itu lebih fair kan, lebih terukur dan juga nggak terlalu berat latihannya dulu.
Terus habis itu setahun latihan atletik dipanggil pelatnas.
Kalau ngelatih Emil 3,5 tahun kurang lebih sih.
3,5 tahun gitu kan.
Emang dari awal emang ngeliat Emil dia punya kerja keras sih.
Punya kerja keras, punya disiplin, terus mau maju gitu.
Motivasinya sih ya ingat aja tujuan Emil ke depan tuh apa.
Misalnya ini mau juara SEA Games gitu.
Jadi memang sih ada jenuhnya lah.
Misalnya kita seminggu itu nggak mungkin semangat terus kan.
atau minggu besoknya nggak mungkin semangat terus
Pasti ada jenuhnya, ada capeknya.
Cedera itu paling besar, apa paling gimana ya?
Cobaan paling besar Emi itu cedera.
Kan salto lompat itu kan nomornya banyak ya.
Hampir kompleks lah.
Misalnya tangan dipakai, kaki dipakai segala macam.
Dan itu juga latihannya berat banget kan.
Dan kondisi lapangannya juga kurang bagus.
Plannya sih pengen.
Ikut Asian Games.
Itu mungkin first time Emil kan.
Dan mungkin Emi pengen juga juara di Asian Games.
Maksudnya udah lama kan nggak ada juara Asian Games dari.
Atletik terakhir kan Kamaria.
Mudah-mudahan bisa kayak Kamaria di Asian Games besok.